Pengemudi sedan mewah yang melaju melawan arus di jalan tol Jor Rorotan menuju Cikunir.
Pada hari Sabtu lalu tak ditahan oleh pihak yang berwajib.
Kasubdit Gakum Ditlantas Polda Metro Jaya, AKBP Argo Wiono mengatakan,
Pengemudi berinisial MSD ini dipulangkan ke keluarga karena diketahui.
Mengidap demensia atau penyakit yang mengakibatkan penurunan daya ingat.
Kendaraan Mercy yang dikendarai oleh pengemudi berinisial MSD melawan arus.
Sehingga akhirnya terjadi kecelakaan yang mengakibatkan dua kendaraan.
Telah dilakukan pemeriksaan, dugaan awal yang bersangkutan mengalami kondisi demensia.
Atau menurunnya kemampuan berpikir.
Sementara itu, pihak keluarga dari MSD menyatakan akan bertanggung jawab sepenuhnya.
Terhadap kedua pemilik kendaraan.
Yang terlibat kecelakaan.
Polisi berencana akan memediasi kedua korban dengan keluarga MSD pada Senin ini.
Seperti diberitakan sebelumnya, sebuah sedan mewah dengan nomor polisi B1125 KAD.
Melaju dari arah berlawanan di ruas tol Jor Rorotan menuju Cikunir pada Sabtu sore.
Akibatnya, dua mobil yang tengah melintas tertabrak.
Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Namun kedua mobil yang tertabrak mengalami kerusakan parah.
Tim Liputan CNN Indonesia.